Kembali di Kompas Siang, Saudara, memasuki bulan puasa, harga beras di Boyolali, Jawa Tengah masih terpantau mahal.
Harga beras diprediksi masih akan naik lagi pada pertengahan bulan puasa.
Kondisi itu dibarengi dengan meningkatnya permintaan beras.
Sejak mengalami kenaikan harga signifikan pada beberapa waktu lalu,
Harga beras di Pasar Rakyat Kebon Agung, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah.
Hanya turun Rp500 per kilogramnya, baik beras premium maupun beras medium.
Untuk beras premium turun Rp500 dari harga Rp17.000 menjadi Rp16.500 per kilogram.
Kemudian beras jenis mentik juga turun Rp500 dari Rp18.000 menjadi Rp17.500 per kilogram.
Begitupun beras medium yang mengalami penurunan harga sebesar Rp500 dari Rp16.000 menjadi Rp15.500 per kilogram.
Harga beras masih akan naik pada pertengahan bulan puasa.
Hal itu dibarengi dengan meningkatnya permintaan konsumen menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Sama sih Mas, nggak turunnya nggak banyak banget.
Paling kalau ngecer cuma turun Rp500 per kilo.
Dari harga yang kemarin pas tinggi-tingginya.
Kalau info selepan kemarin, iya bisa naik lagi pertengahan puasa.
Tradisi, Mas, biasanya kalau puasa naik.